Ustadz Ridwan. Pakde mau ke mana, Pakde? Nyari sinyal. Ya, halo.
Kita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah ya warungnya udah buka. Kemarin.
Itu para santri jadi bingung mau belanja di mana. Betul itu, Ustazah, karena lebih enak.
Belanja sama si Lilis ini. Alhamdulillah Umi, Butet, kemarin ada keperluan dulu jenguk.
Saudara yang sakit di rumah sakit, jadi nggak buka warung deh. Iya Lilis, nggak.
Apa-apa. Menjenguk orang sakit itu kewajiban kita sebagai sesama muslim. Apalagi kalau
Yang sakit itu saudara sendiri. Umi sama Ustazah Nurul hanya bisa mendoakan semoga.
Saudaranya Lilis itu cepat sembuh ya, Nak. Amin, Umi. Hadis riwayat Tirmizi dan juga
Kalau kita menjenguk orang sakit di pagi hari, maka 70.000 malaikat akan memberkahi kita sampai
Sore hari. Dan kalau kita menjenguknya pada sore hari, maka 70.000 malaikat akan memberkahi kita.
Sampai pagi harinya lagi. Masya Allah. Lilis, kau juga suka nonton kartun di MNC TV ya? Ahai, sama kita.
Aku juga sering nonton kartun di MNC TV. Seru-seru ya.
Ustadz sendiri yang nanya ke saya, Haikal di mana?
Ya saya jawab, kayaknya Haikal di toilet.
Ustadz, kalau Sobri bilang pakai kayaknya, itu tandanya yang Sobri lihat itu belum tentu Haikal, Ustadz.
Maksudnya berarti Haikal belum tentu masuk kamar mandi, kayaknya masuk gitu ya.
Asun, kenapa kalian nggak bilang kalau kalian nggak lihat Haikal sejak kalian bangun tidur? Kenapa nggak bilang?
Tadinya sih kita orang mau bilang begitu, Pak Ustadz.
Ngapain kalian di sini?
Ya itu maksudnya. Saya lagi panik, Ustadz, maaf.
Kata kamu nggak ada yang lewat tuh di pos.
Waktu saya yang jaga, Pak Ustadz, memang tidak ada. Soalnya saya ketiduran, Pak Ustadz.
Maklumlah, Pak Junet kan tidak masuk. Jadi saya yang jaga selama 24 jam. Jadi saya ketiduran, Pak Ustadz. Itu pun juga saya tidurnya cuma setengah jam, Pak Ustadz.
Ya sudah, kalau begitu jelas fix Haikal kabur lagi.
Haikal menang lagi.
Satu, doang, satu.
Pak Ustadz harus nyari.
Kalau nggak dicari.
Ya Pak De sabar ya, nanti Haikal dicariin pasti sampai ketemu ya.
Udah, yuk sekarang kita cari Haikal. Ayo.
Apa ibu berdua ini dari pesantren Kunanta?
Iya, Ibu, betul.
Kalau begitu kenal dong sama Dodot dan Haikal.
Kenal, Ibu, mereka itu murid kami. Ibu kok bisa kenal sama mereka ya?
Mereka berdua itu, Bu, sudah bantuin saya, bantuin bawain barang belanjaan. Nah, terus saya undang mereka makan di rumah saya.
Sebenarnya ada apa ini, Umi, Ustazah?
Enggak, Butet, enggak ada apa-apa kok, nak.
Ibu, mohon maaf bila tidak merepotkan dan juga Ibu ada waktu.
Saya ingin mengundang Ibu dan juga Lilis untuk datang ke pesantrennya Kunanta. Bagaimana bisa, Bu?
Iya, jadi ibu sama Lilis itu kami meminta tolong bantuannya untuk jadi saksi perihal masalah Dodot sama Haikal.
Bisa, Ustazah. Nanti Lilis ke sana ya.
Nanti saya juga mau bantu.
Alhamdulillah, terima kasih, Bu.
Dodot, Asun, dan Sobri, lebih baik sekarang kalian kembali ke kelas ya. Biar ini menjadi urusan Ustadz yang akan mencari Haikal.
Mendingan nanti kalian berdoa supaya Haikal itu dibukakan pintu hatinya.
Dan mau kembali ke pesantren.
Ya udah, sekarang kalian kembali ke kelas ya.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Ustadz Ridwan, kalau begitu fix jelas sudah kalau semua ini gara gara saya, Ustadz.
Tidak seperti itu Ustadz Musa. Tidak baik menyalahkan orang lain maupun diri sendiri.
Terus gimana dengan Haikal? Saya takut ntar dia dimakan macan.
Astagfirullahaladzim, Pak De, di kampung ini tuh gak ada macan.
Pade, pade, udah pade. Ustadz, kita harus cari Haikal sampai ketemu ya.
Saya setuju sama Ustadz Ridwan.
Pakde nyari sinyal.
Mau ke mana?
Abah mau periksa kebun dulu. Memangnya ada apa?
Abah sebentar, Abah.
Ini ada Ibu Rina sama Lilis.
Mereka itu sengaja datang kemari untuk memberikan kesaksian kalau Haikal dan juga Dodot itu tidak berbohong.
Mereka berkata jujur, Abah.
Ibu Rina, Lilis, benar.
Jadi, Bah, Bu Rina ini yang udah ngundang Haikal sama Dodot datang ke tasyakuran.
Dan Dodot sama Haikal bukan nonton film, Pak Kiai, tapi nonton ceramah.
Seharusnya Abah tabayun dulu, harus teliti dulu, tidak langsung mengambil keputusan ya Umi.
Iya, Abah. Seperti firman Allah dalam surat Al-Hujurat ayat 6 yang mengatakan,
Hai orang-orang yang beriman, bila datang kepada kalian orang fasik membawa berita,
Maka periksalah dengan teliti agar tidak menimpakan musibah kepada suatu kaum.
Tanpa mengetahui keadaannya, yang akan menyebabkan kamu menyesali perbuatan kamu itu.
Ya Umi, Ibu Rina, Lilis, terima kasih ya.
Atas penjelasan semuanya.
Sama sama, Pak.
Kalau begitu kami mohon pamit. Iya. Umi.
Kiai, Ustazah. Iya.
Waalaikumsalam.
Umi, Nurul, ini sudah menjadi tanggung jawab Abah.
Abah harus minta maaf kepada mereka.
terus turun turun turun
Kasian juga ya si Dodot.
Aku udah janji gak kabur.
Sebenarnya kamu mau ke mana sih?
Aku juga nggak tahu sih. Aku.
Mau ke mana? Emangnya kita di mana sih?
Makanya gua, ya gua mah anak jalanan.
Gue muter-muter aja.
Aku juga nggak tahu ini mana.
Gawat nih kalau sampai jauh dari rumah.